gue pengen ngasih tau lo sesuatu
Apa lu tahu, Ratu?
Kalau lo itu selalu ada dalam ingatan gue.
Pasti lu nggak.
Tahu kan?
Jadi kamu gak mau tahu aku ya?
Lu ngelitikin gue pun gak bakal gue kasih tahu.
Ya udahlah, serah.
Toh aku nggak tahu juga nggak rugi.
Oh, ini udah malam.
Lagian kamu juga udah sembuh.
Aku pulang dulu ya.
Tapi lain kali kamu nggak boleh sakit lagi.
Karena itu ngerepotin.
Maafin gue, Ratu.
Gue emang pengecut.
Gue gak berani kasih tahu lo kalau gue ini.
Orang yang udah bikin kakak lu meninggal.
Menjauh dari lo adalah keputusan yang paling baik.
Kamu mau keluar?
Dan mengenai uang yang saya pinjam itu.
dan mengenai uang yang saya pinjam itu

saya akan selesaikan secepatnya
oh itu bukan masalah
Saya hanya ingin tahu.
Apa sih alasan kamu keluar?
Terus kamu mau kerja di mana?
Saya belum tahu, Pak.
Saya akan melanjutkan sekolah.
Saya senang mendengarnya.
Saya lihat kamu memang pintar.
Kan kamu bisa maju sekolah daripada jadi petinju.
Kamu ini mengingatkan saya kepada anak saya.
Sudah almarhum sebenarnya.
Ya, mungkin kamu belum tahu, namanya Dika.
Karena keegoisan saya dia meninggal.
Tapi semua orang bilang dia meninggal karena temannya.
Menurut saya, dia meninggal karena saya.
Tidak semestinya saya cerita ini kepada kamu.
Tapi terus terang saja.
Jadi hari ini kamu masih bisa mengantar saya, kan?
Saya belum ada gantinya.
Aku tahu, sampai kapan pun dan sekeras apa pun kamu berusaha.
Kamu gak akan pernah bisa mencintai aku, Ra.
Jadi aku nggak mau menyiksa kamu lebih lama lagi, Ra.
Aku datang ke sini buat mutusin kamu.
Semua barang-barang pemberian aku.
Kalau udah nggak mau kamu simpan, kamu boleh buang.
Tapi dasi yang kamu kasih buat aku.
Boleh aku simpen kan?
Nggak apa-apa kok.
Kalau aku udah mutusin kamu.
Soalnya kalau kamu yang mutusin aku,
Aku bakalan tambah sedih, Ra.
Kamu lihat kan?
Aku udah gak apa-apa kok.
Aku udah bisa senyum lagi.
Aku senang sekarang kamu udah bisa senyum lagi.
Aku juga mau berterima kasih.
Karena selama ini aku sering banget nyakitin kamu.
Tapi kamu itu orang baik.
Kamu sangat baik.
Oh, ini lagu kesukaan teman saya, Pak.
Kamu suka musik?
Suka. Tapi ya nggak seperti teman saya itu.
Bapak suka lagu ini?
Kalau Bapak suka, bisa saya tinggal aja di sini.
Oh, nggak usah, nggak usah. Itu kan punya kamu.
Nggak apa-apa sih, Pak.
Ya anggap aja sebagai pemberian saya yang terakhir.
Ya sebenarnya sih bukan saya yang memberikan, tapi teman saya itu.
Oh, dari beberapa pembicaraan kamu selama ini,
Hubungan kamu sama teman kamu yang selalu kamu ceritakan itu.
Kelihatannya cukup akrab ya.
Pak, teman baik saya adalah.
Almarhum putra Bapak sendiri.
Oh, jadi kamu udah mengundurkan diri dari pekerjaan kamu.
Ibu pikir kamu emang nggak perlu lagi ketemu dengan adiknya Dika.
Dan mengenai utang,
Biar ibu yang usahakan.
ibu akan mencari
Ibu akan bayar semuanya.
Jadi kamu nggak boleh nyalahin diri kamu lagi ya.
Meninggalnya Dika itu bukan salah kamu.
Mereka jangan sampai tahu kalau kamu tuh temannya Dika.
Karena kalau mereka sampai tahu,
Itu akan membuka luka lama buat mereka.
Dan ibu juga pikir.
Kalau bisa sih kamu nggak perlu ketemu dengan adiknya Dika lagi.
Kalau sampai dianya tahu,
Dia akan merasa sangat terpukul.
Lo kan sama gue setiap hari, Jo.
Masa lo nggak tahu kenapa sih?
Tunggu, tunggu.
tunggu tunggu tunggu
jangan jangan jangan
Ya.
jangan jangan jangan
jangan jangan jangan
Besar.
Gue itu kan udah pernah bilang sama lo, Gar.
Suruh si Ratu itu ganti supirnya.
Karena gue ngeliat si Bajak itu orangnya bahaya, Gar.
Lo sih nggak pernah ngedengerin omongan gue.
Coba dong lo sekali-sekali aja dengerin omongan gue.
Nggak begini kan?
Lu belum ngasih tau Edgar kan kok kita udah kenal?
Kalau misalnya belum, jangan ya.
Bilang aja kita teman SMA.
Pokoknya ini penting banget, jangan ya.
Kamu tuh kenapa sih kayaknya serius banget?
Ada apa sih?
Soalnya gini, gue itu. Rosa.
Rupanya kalian udah saling kenal ya?
Iya, kita teman SMA.
Tapi gue nggak pernah lihat lo ya.
Padahal kan kita satu sekolah.
Ya emang sih gue tuh lebih senior dibandingin lo.
Kita teman SD, bukan teman SMA.
Oh, temen.
Maaf, gue dan Rosa ada keperluan.
Jadi kita harus pergi dulu ya.
Kurang ajar kan?
Kemarin itu dia udah ngerebut Ratu dari lo.
Jangan kalau sampai sekarang dia ngerebut Rosa dari gue.
Gue bakal buat perhitungan sama dia.
Jadi sekarang nama kamu Bajak?
Kok bisa sih?
Bajak mundurin diri.
Kenapa, Bi? Kok tiba-tiba banget?
Bibi juga nggak ngerti, Non.
Tiba-tiba aja Baja mengundurkan diri.
Katanya sih dia mau meneruskan sekolahnya lagi.
Terus aku mesti manggil kamu Baja juga dong.
bajak kamu tuh
Kamu itu sama Dika nasibnya aneh ya.
Kamu kenapa berhenti?
Kalau kamu berhenti gara-gara Edgar, nggak usah, karena aku udah putus.
Ya nggak apa-apa, putus aja. Makanya kamu jangan berhenti ya.
Gue udah memutuskan untuk berhenti. Sekarang gue bukan supir lu lagi.
Jadi lo nggak usah nyari gue lagi dan sekarang silakan pulang.
Aku mohon jangan berhenti.
Kasih gue satu alasan kenapa gue nggak boleh berhenti.
Supaya lu bisa omelin terus? Atau supaya lu bisa suruh-suruh gue?
Karena aku suka sama kamu.
Jangan bercanda. Baja, aku nggak bercanda.
aku mau bercanda